Pinter banget sih ini cucu oma ya.
Nurut ya sama mamanya, sama papanya ya.
Iya dong, Ma.
Permisi, Bu Bos.
Di depan ada Mas Angga dan juga Pak Randy.
Ricky gak mungkin datang ke sini, sayang.
Itu bukan Ricky.
Ada di lapas pria.
Dia nggak bisa ke sini.
Yang datang tadi itu papa, nak.
Tadi kamu habis ketemu.
Itu tadi Ricky, Mama.
Gak mau ketemu dia.
Sekarang Pak Suryanya ada di mana ya?
Apa saya bisa ketemu?
Pak Surya sedang bersama Dokter Martina.
Mudah-mudahan Bu Elsa segera dipindahkan.
Ke tempat rehabilitasi jiwa.
Kenapa semua orang mau hancurin hubungan aku sama Nino?
Ditangani di tempat yang tepat.
Karena petugas di sini tidak terbiasa.
Menghadapi orang dengan gangguan kejiwaan.
Saya sudah mengajukan permohonan ini.
Sedang dalam proses perizinan.
Mungkin besok atau lusa.
Ibu Elsa sudah bisa dipindahkan dari sini.
Terima kasih untuk bantuannya, Ibu Kalapas.
Dan juga Bu Dokter untuk anak saya Elsa.
Semoga Bu Elsa bisa segera pulih, Pak.
Sa, ini yang papa mau.
Kamu keluar secepatnya dari penjara ini.
Tapi bukan dengan cara seperti ini, sayang.
Bukan kayak gini.
Bos datang juga, Bos.
Gue ngerasa ada sesuatu yang gak beres.
Saya mau masuk ya.
Ini orang kepercayaan saya, Riza.
Kalau Pak Angga sama Pak Randy.
Kata Pak Bos, boleh masuk.
Makan sekuteng anyang-anyangan.
Ke Cimelati jalannya buntu.
Ini tumben pada datang bebarengan.
Udah pasti ada sesuatu.
Bukannya Al nggak ada di rumah ya?
Itu dia, Pak.
Justru karena Pak Al nggak ada.
Saya diminta Pak Al untuk memandikannya.
Menseleksi calon satpam baru, Pak.
Saya cuma tahu kalau Pak Al itu keluar kota, Pak.
Mencari info tentang papanya.
Papa kok perginya gak ajak aku?
Aku kan mau ke kantor papa lagi.
Papa lagi banyak kerjaan.
Makanya gak bawa Rena.
Nanti boleh kok ke sana.
Nurut ya sama mamanya, sama papanya ya.
Permisi, Bu Bos.
Di depan ada Mas Angga dan juga Pak Randy.
Oke, yaudah.
Aku ke sana.
Bentar ya, Mama ke depan dulu ya.
Ya bentar ya, Ma.
Terusin makannya.
Ya, abisin ya sayang ya.
Satpam baru, Bu.
Atas permintaan Pak Al.
Keluar kota, Bu.
Jadi saya ke sini untuk mengurus itu.
Al keluar kota?
Loh, Din, lo nggak tahu?
Enggak, saya Mas Al nggak bilang apa-apa. Saya tadi dia buru-buru banget.
Pantesan aja ya. Soalnya tadi gue habis ngirim orang kepercayaan gue buat jaga di sini.
Dan kebetulan Riza nggak bisa masuk.
Dan gue telepon Al gak diangkat juga.
Makanya gue datang ke sini.
Aku juga nelfon Mas Al juga belum diangkat.
Mungkin karena dia ada urusan yang mendesak kali.
Dan dia sibuk banget.
Oh ya Din, gue bantuin Randy buat seleksi security di sini ya.
Boleh, boleh. Makasih ya Angga ya udah bantuinnya.
Sama-sama. Kalau begitu gue sama Randy langsung ke depan ya. Iya.
Ada apa ini, Mas? Kamu sedang cari apa sih?
Perasaan aku gak enak.
Mas. Aku, Rena, Mama, dan balon biru menunggu kamu di rumah.
Selamat pagi, Pak. Saya ke sini mau ketemu Pak Al.
Mau seleksi satpam di sini.
Ya, saya juga, Pak.
Pak Bos lagi kagak ada, lagi pergi.
Mendingan pada balik aja dulu. Besok balik lagi.
Saya disuruh datang ke sini loh, Pak. Saya nggak mau pergi kalau belum seleksi.
Saya juga mau nunggu Pak Al pulang.
Waduh, ini ada apaan sih ya?
Tumben banget tamu banyak.
Pakai segala ada seleksi satpam.
Emang Uya sama dua bodyguardnya masih kurang?
Pak Bos ada-ada aja.
Ya, pagi semuanya.
Kalian ini semua kandidat satpam yang dipilih dan dipanggil Pak Al untuk datang ke sini ya?

Semua kandidat satpam yang akan kita seleksi nanti, Pak.
Oke, saya absen dulu ya.
Kalian boleh masuk.
Pak, tunggu, Pak. Saya juga, Pak.
sisa juga pak
apa yang ngacak acakan tuh
Heh, apa yang ngacak-ngacakan?
Menurut Mbah Google, otak-otak pakai minyak, sekuteng minuman mewah.
Orang botak boleh banyak.
Eh, ke Cibateng lewat Cijalu alang-alang pohon delima.